Meski dalam bayang-bayang erupsi, Gunung Bromo ternyata masih menjadi tempat favorit bagi wisatawan untuk merayakan pergantian tahun.
Mereka sengaja datang lebih awal memesan penginapan agar dapat menyaksikan matahari terbit pertama di tahun 2017.
Meski tak semeriah tahun lalu, karena adanya bayang-bayang erupsi, puncak Gunung Bromo tetap ramai dipadati wisatawan lokal dan mancanegara.
Sejumlah wisatawan mengaku ingin menikmati malam.
Pergantian tahun bersama keluarga walau hanya dalam jarak 1 km.
Pertama kali ini pertama kali di Bromo ini ya, kesannya asik, keren. Ya awalnya sih rencana memang mau main, terus yang pengen.
Ke sini aja. Nggak pernah ke Bromo? Belum pernah kita. Tahu kalau Bromo masih erupsi? Kurang tahu saya. Kurang tahu ya. Heeh. Pak, kesannya gimana? Ya sejauh ini.
Bandelnya para wisatawan ini menjadi berkah tersendiri bagi warga Tengger.
Para pengusaha mobil jeep mulai kebanjiran permintaan, baik sekedar untuk berkeliling maupun mengantar wisatawan mendekati kawah pasir Gunung Bromo.
Diperkirakan pengunjung Gunung Bromo akan terus meningkat hingga mendekati akhir tahun.